Dan juga persiapan kita selain juga bagaimana memperbaiki terus infrastruktur juga akan jelang Hari Kemerdekaan Indonesia.
Iya, orang yang atau kelompok yang menjadi pandangan atau menjadi center point dari acara ini adalah biasanya Paskibraka.
Dan calon anggota Paskibraka Nasional ini ternyata sudah latihan baris berbaris bersama dengan Satuan Gabungan Upacara 17 Agustus di kawasan Cibubur, Jakarta Timur.
Dan latihan gabungan ini juga menjadi salah satu tolok ukur pemilihan Paskibraka mana yang akan menduduki posisi vital dalam formasi upacara.
Iya, dan saat ini juga sudah ada produser lapangan CNN Indonesia, sudah ada Fani Imaniar di Cibubur.
Yang akan melaporkan langsung bagaimana proses ataupun persiapan yang sudah dilakukan oleh para paskibraka di sana.
Selamat pagi Fani, Anda bisa mendengar suara kami?
Ya, selamat pagi Lady dan juga Alfian.
Kalau misalnya saya bisa memberikan sedikit gambaran dari suasana latihan gabungan pada pagi hari ini.
Memang merupakan suatu hal yang sangat lumrah sebenarnya untuk dialami atau dijalani oleh para pasukan pengibar bendera pusaka atau Paskibraka.
Yang sudah menjalani masa karantina mereka selama hampir 14 hari di Wisma Sugondo.
Puspito Cibubur, Jakarta Timur.
Dan hari ini merupakan hari kedua dari latihan gabungan bersama seluruh satuan gabungan yang akan melaksanakan upacara pengibaran Sang Saka Merah Putih di Istana Negara.
Yang akan dilaksanakan pada tanggal 17 Agustus mendatang.
Dan untuk bagaimana melihat situasi dari latihan, kemudian juga kesan dan bagaimana pengalaman para pasukan pengibar bendera pusaka ini selama menjalani masa karantina.
Kita sudah akan menanyakannya kepada salah dua.
Dari anggota Paskibraka tahun ini, ada Maudina dari Kepulauan Riau dan juga Fabian dari Banten.
Maudina, kalau misalnya boleh cerita nih kepada kita, pemirsa atau masyarakat di Indonesia.
Tentang pengalaman atau kesan selama Maudina menjalani karantina selama di Wisma Cibubur ini gimana?
Yang jelas kalau kesannya itu ya di sini tuh kayak keluarga.
Pokoknya di mana-mana itu harus bareng-bareng, nggak boleh sendiri-sendiri gitu.
Kalau Fabian gimana?
Ya, kesannya kalau di sini itu benar kayak keluarga.
Jadi kita di sini kalau lagi kangen keluarga di rumah, kita anggapnya di situ semua udah jadi keluarga gitu.
Kita udah jadi satu di sini.
Jadi kalau ada apa-apa pasti ceritanya ke teman sebelah atau gimana gitu.
Kalau boleh sedikit cerita nih suka dukanya selama menjalani masa latihan selama hampir 14 hari ini apa aja sih, boleh ceritain Maudina dulu?
Kalau sukanya ya apa kayak ngumpul bareng-bareng, bisa bareng-bareng.
Kayak cerita-cerita semuanya gitu ngumpul.
Kalau dukanya sih, ini nggak ada sih, nggak ada dukanya.
Senang terus di sini.
Siap, kalau sukanya kita kan bisa ketemu sama teman-teman di seluruh daerah di Indonesia.
Kita bisa nambah keluarga baru juga, bisa sharing sama teman-teman tentang pengalaman mereka gimana di sana.
Kalau dukanya pastinya kangen sama orang tua, karena kan nggak ketemu lebih dari hampir 2 minggu lah.
Ya mungkin itu aja sih.
Kita sedikit tapak tilas ya untuk awal perjalanan kalian menjadi Paskibraka tahun ini.
Kalau boleh tahu ceritanya gimana sih kalian mendaftarkan diri sebagai Paskibraka sampai dengan menginjakan kaki di Jakarta ini?
Maudina dulu. Awalnya itu kan ikut seleksi dari kota dulu, dari sekolah baru udah lolos ke kota.
Terus ikutin seleksi 3 hari, itu lulus ke provinsi. Seleksi lagi 3 hari, baru dikasih tahu agak udah selesai seleksinya.
2 mingguan baru dikasih tahu keluar namanya dan itu perasaannya seneng banget.
Sampai pengen nangis gitu kalau ini.
Bangga ya, pastinya bangga.
Kalau Fabian gimana?
Awal kan saya waktu masuk SMA itu ikut ekskul namanya Paskibra di sekolah.
Nah, sekolah ekskul di Paskibra, saya ikut seleksi di Kota Tangerang Selatan.
Karena saya dari Kota Tangerang Selatan, habis itu ikut seleksi di Provinsi Banten.
Di Provinsi Banten seleksi lagi sampai ke nasional sekarang. Alhamdulillah dapat.
Nah, Lady dan juga Alfian, ini sebenarnya kalau misalnya untuk bicara mengenai Paskibraka di tahun ini,
Mereka pasti akan, atau dari 68 siswa dan siswi perwakilan ini akan menduduki.
Ada yang beberapa akan menduduki posisi vital dalam formasi upacara tahun ini.
Seperti pengerek, kemudian pembentang, dan juga tidak ketinggalan pembawa baki.
Kita akan tanya nih kalau misalnya harapan dari Maudina maupun juga Fabian.
Kira-kira kalau mereka bisa memimpikan posisi-posisi vital yang ada dalam formasi upacara tersebut,
Mereka akan memilih posisi apa? Kalau Maudina gimana?
Yang pasti bawa baki dong. Kalau cewek kan pasti bawa baki.
Itu sih, tapi kalau walaupun nggak dapat bawa baki juga nggak apa-apa.
Yang penting tempatnya yang terbaik pokoknya itu.
Kalau Fabian gimana?
Gimana aja sebenarnya nggak ada masalah ditempatin.
Cuman kalau misalnya ingin berangan-angan, ingin jadi komandan pasukan 8.
Siap, Komandan Pasukan 8.
Terima kasih Maudina dan juga Fabian atas waktunya ya menemani bincang-bincang pada pagi hari ini.
Tetap semangat, jaga kesehatan, dan selamat kembali bertugas.

Begitulah bincang-bincang dengan Maudina dan juga Fabian yang merupakan salah dua dari 68 siswa dan siswi perwakilan dari seluruh SMA yang ada di provinsi di Indonesia.
Dan mereka ini akan masih menjalani masa latihan sampai dengan tanggal 16 Agustus.
Di mana tanggal 12 Agustus mendatang, Lady dan juga Alfian, mereka akan melaksanakan latihan gladi, maksud saya gladi kotor pertama kali di Istana Negara.
sampai tanggal enam belas dan akhirnya di indonesia
Akan menjalankan upacara pertama mereka di Istana Negara pada tanggal 17 Agustus.
Dan mengenai untuk posisi vital tersebut memang latihan gabungan yang dilaksanakan selama 2 hari dari kemarin sampai dengan hari ini merupakan tolak ukur untuk memilih siapa saja yang akan menduduki posisi-posisi vital dalam formasi upacara.
Seperti yang sudah saya katakan tadi, seperti pembentang, pengerek, kemudian juga pembawa baki, dan beberapa komandan kelompok seperti untuk kelompok 8 dan juga kelompok.
serta tidak kalah pentingnya juga latihan hari ini juga untuk pembuatan
dan juga untuk pembuatan
Latihan hari ini juga untuk memilih beberapa posisi vital yang ada dalam satuan gabungan seperti komandan upacara yang merupakan perwakilan dari utusan TNI Angkatan Darat, Angkatan Laut, Angkatan Udara, dan juga Kepolisian Republik Indonesia.
Kita akan tunggu bagaimana perkembangan dari anak-anak yang merupakan perwakilan seluruh SMA di Indonesia ini untuk menjadi Paskibraka yang akan melaksanakan atau mengibarkan Sang Saka Merah Putih di Istana Negara 17 Agustus mendatang.
Terima kasih Fani Maniar atas informasi Anda langsung dari kawasan Cibubur, Jakarta.